Aku pengen nanya nih, setelah aku punya hubungan sama Roy, Roy itu pernah jalan sama cewek lain gak sih?
Ya paling kalau temen jalan ada beberapa. Kayaknya nggak ada yang serius.
Iya, setahu gue juga nggak ada.
Oh iya, kemarin Daniel bilang kalau dia pernah lihat Roy jalan sama adik lo, Din.
Hah? Adikku, Elsa.
Sejak kita ketemu di bazar kemarin, aku jadi kepikiran sama kamu.
Apa kamu baik-baik aja, Ros? Aku tuh khawatir loh.
I'm okay, Karina. Well, sebenarnya nggak begitu baik, tapi aku nggak apa-apa kok.
Ros, aku tuh sebenarnya pengen banget ketemu kamu.
Ngobrol sama kamu. Bisa nggak ya kira-kira? Ya itu kalau kamu nggak keberatan.
Aku boleh ke rumah kamu nggak?
Ya udah, aku sekarang siap-siap ya. Bentar lagi aku jalan ke sana.
Yuk. Wih, pinter sekali. Aduh, pinter, pinter.
Ih, udah. Wah. Awas. Enak.
Enak kan berenang? Enak kan? Nanti kita berenang lagi ya, Pak? Iya dong.
Anak pinter, nanti kita berenang lagi ya.
Tapi sekarang udahan dulu, Rena mandi sama Ncus.
Mir, tolong ya.
Sini, nak.
Sini. Waduh, senang ya berenang ya? Enak ya?
Gue jadi kepikiran terus.
Kamu ini kenapa sih?
Dari tadi aku perhatiin di mobil.
Kamu ngelamun aja terus.
Ini sayang, aku tuh mikirin enaknya abis ini tuh ke salon atau spa gitu.
Elsa kelihatan panik.
Sejak ketemu sama temennya Roy tadi.
Sebenarnya apa yang mereka bicarain?
Apa aku coba hubungi teman bandnya Roy?
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aku boleh kan sering-sering?
Nanti Papa aturin waktunya lagi ya.
Makasih ya, Pa.
Kita ke restoran jalan-jalan sekalian jemput mama.
Papa tutup pintu dulu.
Loh, Mama kok mana?
Mama mau pamit dulu, Pa.
Mama mau ke rumahnya Rosa.
Mama mau lihat keadaan dia.
Mau temenin dia juga.
Soalnya kasian kan, Pak.
Masalah keluarganya kan belum selesai sampai sekarang.
Ya udah, Mama hati-hati ya.
Titip salam buat Rosa ya.
Ini taksi online-nya udah deket, Pak.
Kalau gitu Mama jalan dulu ya.
Pak Uya mau ketemu sama Michi udah janjian.
Bisa tolong dibuka?
Mendingan kamu duduk dulu deh.
Eh, Mas Jerapa?
Nama gua Angga, bukan Jerapah.
Oh iya siap, Mbak.
Tunggu sebentar ya, Mas Jen.
Ada lagi Derangga.
Tante Rosa masih ada di kamarnya nggak?
Aku ke kamarnya Tante Rosa dulu ya.
Eh, tapi ingat ya.
Kamu jangan maksa dia. Kamu.
Kamu jangan bikin dia tertekan.
Lo gak usah takut ya.
Di depan ada Angga, Tante mau ketemu sama Tante Rosa.
Buat apa nggak ketemu tante?
Mau bikin pembelaan untuk Al dan Andin.
Buat bikin tante percaya.
Angga ke sini gak disuruh sama Al kok, Tante.
Dia sendiri yang mau datang ke sini.
Dia mau nyeritain yang sebenarnya ke tante.
Tante temuin ya.
Coba tante temuin dulu ya.
Cerita Angga itu bisa menjelaskan hal yang masih.
Mengganjal buat Tante.
Eh, aku udah pesenin minuman ya.
Wah, makasih Andin.
Sorry jadi nunggu lama.
Mana ya? Sebentar.
Maaf nih udah ganggu waktu kalian.
Minta ketemuan sama kalian karena.
Ada yang mau aku tanya?
Pasti tentang Roy kan?
Iya, tentang Roy.
Aku pengen nanya nih.
Aku punya hubungan sama Roy.
Roy itu pernah jalan sama cewek lain gak sih?
Ya paling kalau temen jalan ada beberapa.
Kayaknya nggak ada yang serius.
Iya, setahu gue juga nggak ada.
Kemarin Daniel bilang.
Kalau dia pernah lihat Roy jalan sama adik lo, Din.
Iya bener.
Daniel bener-bener lihat Roy jalan sama Elsa.
Katanya sih gitu.
Kapan dia ngeliatnya?
Katanya sih udah lama.
Tapi nggak tahu kapan.
Sampai jumpa.